Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menggelar sidak pelaksanaan pembelajaran tatap muka atau PTM hari pertama di Jawa Tengah pada Senin kemarin.
Sidak dilakukan untuk memastikan protokol kesehatan di sekolah berjalan dengan baik.
Kamis pagi, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo keliling kota Semarang untuk mengecek proses pelaksanaan pembelajaran tatap muka PTM pada Senin. Saat tiba di depan SMPN 13 Kota Semarang, Ganjar melihat aktivitas siswa sudah mulai ramai. Ia pun berhenti dan masuk ke sekolah untuk memeriksanya.
Ganjar dengan teliti melihat penerapan prokes saat pelaksanaan PTM di sekolah tersebut.
Mulai dari siswa datang, dicek suhu, cuci tangan, dan masuk ke dalam kelas.
Saat melihat proses itu, Ganjar menemukan masih ada hal yang harus dievaluasi, yakni siswa berkerumun untuk cuci tangan.
Tak hanya melihat di luar sekolah, Ganjar juga masuk ke dalam untuk mengecek kondisi kelas serta berdialog dengan siswa.
Ya, kita ngelihat evaluasi pertamanya.
Anak-anak mesti dicek sejak dari awal.
Sejak dari awal itu siapa yang nganter ya.
Siapa yang nganter ini penting.
Kenapa? Saran saya yang nganter itu adalah orang tuanya. Ya.
Kalau orang tuanya kita bisa menjamin mereka bahwa.
Dirinya itu sehat gitu loh ya.
Itu yang penting.
Dua, dari sisi protokolnya udah bagus.
Mereka masuk dites suhunya, terus kemudian cuci tangan itu bagus.
Itu aja mungkin perbaikannya ya Pak.
Anak-anak belum biasa ngantri.
Jadi SMP Negeri 13 pelaksanaan PTM-nya kita melaksanakan pembelajaran hybrid.
Terus dari situ kita memberikan pembelajarannya yang di dalam kelas sekaligus nanti yang di luar kelas.
Atau di rumah masing-masing itu dengan online.
Ganjar meminta pihak sekolah memastikan betul pelaksanaan protokol kesehatan selama PTM.
Tak hanya di sekolah, tapi memastikan prokes dilakukan siswa sejak berangkat hingga pulang ke rumah.
Jalan kaki.